Ngapain sih? Ah.
Basah tahu nuh kan.
Gua juga yang ngelap.
Eh, lu lagi bengong-bengong tengah hari bolong.
Ah, elah.
Eh, lo tau ayam tetangga nih.
Ngelamun kayak lo.
Dia kesambet terus mati.
Nah, lu mau kayak gitu?
Tuh kan basah kan.
Ntar gue juga yang ngelap nih ah.
Lagian mau ke mana sih lu, kece amat?
Masa sih kece gue?
Cantik dong gue.
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
tuh kan lo kece amat
Dong itu ini kan
Tapi kan, ih.
Sono dong, sono.
Mau, nggak mau, nggak mau.
Awas!
masuk dong nih
masuk dong nih
Kok gue yang kagak PHP?
Kan yang ketiban kopernya elu.
Alhamdulillah, gue yang ketiban koper.
Otak lo gak kenapa-napa, Mit?
Kagak ada yang koslet.
Kok lu ketiban koper alhamdulillah sih?
Pon, gue jadi bisa buktiin sama lo.
Kalau gue tuh.
Kagak bawa sial buat lu.
Kalau perlu nih, biar semua sialnya gue aja deh yang tanggung.
Jadi gue kagak perlu tuh.
Jaga jarak 5 meter sama lo.
Ini kan toples gue yang tadi, ya kan?
Bukan, udah gue tuker.
Udah lo tuker.
Alhamdulillah udah dituker.
Makasih banyak ya.
Ya udah kalau gitu ayo pamit dulu ya.
Eh.
mau pulang lah
Mana? Mau pulang lah. Tadi kan gue masuk lewat sana.
tentu keluarnya di sana
Oh iya. Pamit dulu ya.
Kan yang ketiban kopernya.
Alhamdulillah, gue yang ketiban koper. Syukur dah.
Cinta.
Kalau gue tuh kagak bawa sial buat lu.
Kalau perlu nih, biar semua sialnya gue aja deh yang tanggung.
Jadi gue kagak perlu tuh jaga jarak 5 meter sama lo.
Belum pernah ada cewek yang.
Mau berkorban buat gue.
Apaan sih? Ah!
Basah tahu tuh kan.
Makin bengong-bengong tengah hari bolong. Ngapain lu kesambet? Hah?
Ngapa sih kagak bisa lihat orang seneng banget?
Eh, lo tau ayam tetangga nih ngelamun kayak lo.
Dia kesambet terus mati.
Nah, lu mau kayak gitu? Hah?
Tuh kan basah kan, ntar gue juga yang ngelap nih ah.
Lagian mau ke mana sih lu, kece amat?
Masa sih kece gue?
Oh iya, lupa.
Gue mau ke arisannya Nya Indut.
Bulan ini kita menang.
Kita mau bakal ke Eropa.
Atau enggak dapet panci.
Enggak.
Gue temenin ya.
Kenapa lu mau temenin?
Tumben amat, sok imut lo.
Ya. Enggak, gue pengen jadi ada yang baik doang.
Yuk. Ih, enggak.
Amat nih ya. Si
Ini ke mana ya?
Udah lama kagak kelihatan.
Lu entu bisa dioperasi plastik.
Jadi mukanya bisa mirip sama si Benny.
Kan enak tuh dilihat.
Jadi ya kalau gue tuh kangen, gue bisa liatin lu aja.
Mendingan gue panjat pohon aja.
Gue cari buah belimbing.
Lo tunggu sini ya.
Musim duren hingga musim rambutan.
Tak kunjung aku dapatkan.
Tuh, kayaknya Aden tuh di situ.
Beliin gua tuh ya.
Kok bisa niruin suaranya Benny sih?
Wah, ini gue pasti lagi halu deh.
Apa beneran ya?
Eh, lu tadi suaranya kayak si Benny.
Wah, berarti kalau lu itu bisa niruin suaranya Benny.
Muka lo tuh juga bisa dioperasi jadi kayak si Benny.
Daripada ngomong sama gue gitu.
Lu ngapain di sini?
Jaga jarak sama gue.
Udah lo situ aja.
Gue juga udah gak peduli kok sama aturan tuh.
Lo ngapain deket-deket ayam gue?
Lo itu kan benci banget sama ayam.
Untuk deket sama lo emang susah.
Tapi kalau emang mesti begitu.
Gue kagak napa dah.
Jatuh cinta sama kamu.
Terbang.
ya udah pulang

Gue seneng kok.

Aduh.
ini beri korial